Iya. Hati-hati ya, pelan-pelan.
Sini, Pak, sini, Pak.
Makasih ya, Mas.
Yaudah, Pak, ayo jalan, Pak.
Olin, gue tuh seneng banget deh ngeliat lo muncul lagi di kampus.
Gue juga kangen tau sama lo.
Tapi kan kemarin-kemarin lo tau sendiri kalau gue.
Jam segini biasanya dia lagi jalan ke Basecamp Warrior.
Tunggu apa lagi?
Kita cabut sekarang.
Dan lo berdua tunggu di sini.
Lo ngapain ngajak gue ke sini?
Eh, tunggu dulu.
Bentar, jelasin dulu ke gue, lo ngapain ngajak gue ke sini?
Gak jelas banget, woy.
Selamat siang, Mas. Selamat siang, Mbak.
Ada yang bisa dibantu?
Saya mau ngelondri baju sama celana.
Bisa selesai cepet gak?
Lo kasih baju sama celana lo sekarang, biar di laundry.
Gue harus ngasih baju sama celana gue sekarang gitu?
Ya, terus mau lo apa sih?
Lu tuh aneh banget tau gak?
Tadi lu minta gue tanggung jawab, sekarang gue tanggung jawab lu malah ribet.
Sekarang lu copot nih baju sama celana lu, lu kasih ke mbaknya biar di laundry.
Lo denger ya, waktu gue gak banyak.
Mau lu laundry atau enggak?
Enggak, gue gak mau laundry baju sama celana gue.
Eh, tunggu dulu.
Nih ya, dengerin gue. Gue udah gak mau ada masalah lagi ya sama lo.
Jadi mending sekarang kita selesaiin masalah kita berdua.
Dan abis itu lo jauh-jauh dari gue gak mau deket-deket sama lo lagi.
Tanpa lo suruh, gue juga akan melakukan hal yang sama.
Jangankan untuk ngejauhin lo, bahkan gue udah gak mau lagi kenal sama lo, gak mau lagi ngeliat.
Ya gue juga ogah.
Yaudah sekarang mana coba kalung gue? Balikin ke gue.
Mana kalung gue? Lo simpen di mana, hah?
Balikin ke gue, itu berharga banget buat gue, tau gak?
Kalung lu tuh bukan di gua.
Dan ingat ya, gak akan segampang itu lo untuk dapetin apa yang lo mau.
Aduh, kenapa sih Tuhan harus nyiptain makhluk yang nyebelin banget kayak gini?
Eh, tunggu, lo mau ke mana lo? Lo harus tanggung jawab, lo harus balikin kalung gue. Balikin gak?
Lu gak usah tanya sama gue, lu cari tahu sendiri.
Kehilangan jejak kan sekarang?
Maaf, Non, jalan lagi rame, Non.
Kalau pakai motor bisa selap-selip, Non.
Udah deh, gak usah dibahas, bikin bete aja.
Awas aja tuh cewek berani ngedeketin Boy.
Gue harus bikin perhitungan sama dia. Gue

Ya, tapi lo semua juga pada tahu kan anak-anak geng serigala gimana.
Mereka nggak mungkin ngelupain masalah itu gitu aja.
Aduh, si Boy mana ya? Udah jam segini.
Biasanya udah nyampe.
Coba lu telepon ke rumahnya.
Gue udah teleponin Bi Salma.
Katanya Boy udah berangkat.
Harusnya udah sampai.
Boy juga janji kok dia bakal datang ke sini.
Kalau Boy udah janji, dia pasti bakalan on time.
Kalaupun ada apa-apa, dia pasti kabarin kita.
Ya tapi ini ditelepon aja nggak diangkat.
Udah gitu belum datang lagi sampai jam segini.
Oke, lo semua dengerin nih.
Lu berdua pergi ke arah selatan.
Lu telusurin jalannya.
Lu pergi ke arah rumahnya Boy.
Lu lewatin tempat yang biasa di jalan.
Lu berdua ikut gue sama Gary.
Nyebelin banget tuh cowok.
Dari pertama ketemu selalu aja bikin kesel.
Untung tadi ada toko baju.
Jadi gue bisa beli baju buat sementara.
Itu kan motor cowok nyebelin tadi.
Pak, tunggu di sini sebentar ya.
Eh, ini gimana sih?
Orang kecelakaan bukannya dibantuin.
Malah diliatin doang.
Bukan apa-apa, Mbak.
Kalau.
kita bisa mencari
Takutnya kita dijadikan saksi.
Kalau kita dituduh gimana, Mbak?
Ya udah Pak, mending sekarang tolongin.
Helmnya dilepas dulu ya.
Kasian. Kasian banget ya.
Yaudah Pak, mending sekarang masukin ke taksi aja ya.
Saya mau bawa dia ke rumah sakit.
Hati-hati ya, pelan-pelan.
Sini, Pak, sini, Pak.
Yaudah, Pak, ayo jalan, Pak.

gue tuh seram banget

gue juga kangen tau sama lo

tapi kan kemarin kemarin lo tuh nangis banget kan
Tau sendiri kalau gue tuh habis sibuk ngurusin urusan keluarga.
Untung aja udah selesai.
Eh, Sila tuh.
Datang-datang mukanya ditekuk bete kayak gitu.
Iya, kenapa lagi sih, Sil? Kenapa?
iya kan tok
Heeh.
Siapa juga yang berani usilin Sila.
Sini, Tata bantuin biar dia nggak usilin lagi.
Gue kecewa banget sama Boy.
Dia udah ingkar janji.
Kemarin bilangnya mau dinner sama gue sama nyokap.
Tapi akhirnya dia nggak datang.
Sampai jumpa.